Aku tidak akan pernah membiarkan hidupmu tenang.
Aku akan terus menjadi batu sandungan.
Sampai aku bisa merebut apa yang seharusnya menjadi milikku. Baiklah. Sancang Lodaya. Sebuah kehormatan.
Aku juga menghaturkan salam kepada Raka Sancang Lodaya.
Semoga Raka bisa menjalankan amanat ini dengan baik.
Kerajaan Pajajaran berharap banyak pada pemegang jabatan Senopati ini.
Terima kasih kalian semua.
Gusti Ratu Subanglarang.
Sebuah kehormatan bagiku.
Bisa mengabdi di kerajaan Pajajaran ini.
Semoga aku bisa membuktikan.
Kalau memang aku pantas di sini.
Dan semoga aku bisa bertanggung jawab.
Yang dipercayakan kepadaku.
saya belum pernah akan bertemukan
tim item tersebut
tapi saya juga memiliki
saya juga bel leaf
Aku benar-benar kagum melihatnya.
Walaupun dia kalah melawan Raden Kian Santang.
Dia tetaplah sosok yang mengagumkan.
Jika aku boleh tahu.
Ke mana kamu akan pergi?
Aku tidak mendengar pertanyaanmu.
Ke mana tujuanmu akan pergi?
Apakah kamu akan melanjutkan perjalananmu ke tempat lain?
Atau akan kembali ke perguruan?
Kenapa kamu melamun?
Aku sedang memikirkan.
Untuk mengabdikan diriku.
Di Kerajaan Pajajaran.
Ya. Bagaimana menurutmu, Mas?
Apakah aku bisa menjadi prajurit kerajaan Pajajaran?
Itu mungkin saja Nisanak.
Kamu memiliki kanuragan mumpuni.
Dan semua orang sudah melihat kehebatanmu di arena tadi.
Kalah bukan karena kamu lemah.
Tapi karena lawanmu sudah berbuat curang.
Terima kasih Nimas.
Agar aku bisa menjadi.
Prajurit kerajaan Pajajaran.
Aku akan bicarakan hal ini kepada Ayahanda Prabu.
Akan ada ujian lain yang harus kamu ikuti.
Untuk menjadi prajurit kerajaan Pajajaran.
Kamu pasti akan sanggup melewati ujian ini.
Dengan sangat mudah.
Terima kasih, Mas.
Aku tidak akan pernah membiarkan hidupmu tenang.
Aku akan terus menjadi batu sandunganmu.
Sampai aku bisa merebut.
Apa yang seharusnya menjadi milikku.
Aku akan menang.
bagaimana mereka harus membunuhmu apa apa
Aku akan menang.
ini adalah luas kebijak
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
aku pernah duh

Ada apa, Kuranda Geni? Kau memanggilku?
Naga api, hancurkan kampung ini sekarang juga.
Dan bunuh Siliwangi.
Dengan senang hati, Kuranda Geni.
Sudah saatnya aku kembali ke pesantren.
Kenapa terburu-buru, putraku?
Kasihan mereka, Bunda.
Mereka perlu bimbingan tentang Islam.
Oleh karena itu, mereka sudah datang dengan semangat.
Dan juga sukarela.
Aku tidak bisa membiarkan.
Mereka menungguku, Bunda.
Kamu boleh pergi.
Semoga dilancarkan semuanya di sana.
Terima kasih, Bunda.
Ayahanda, aku mohon izin dari Ayahanda.
Jika kau mendapatkan kesulitan.
Yang tidak dapat kau selesaikan.
Dan bicarakan dengan ayahanda.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
terima kasih ayahanda prabowo

Sandika Gusti Prabu.
Lari ka dieu, lari ka.
Mamang, Lilis kan sudah bilang.
Tidak usah dikejar.
Biar Lilis saja yang kejar.
Kumaha anaknya teh?
Tidak bisa diem.
Jika bola bekel baik.
Kamu tetap di sini untuk menemani Bunda.
Bukankah kamu masih rindu dengan Bunda?
Di sini tidak ada teman bermain.
Putraku, jika tidak merepotkan, ajaklah Selasih ke pesantren.
Di sana banyak teman-teman sebayanya, dia bisa bermain.
Baiklah, Bunda. Selasi, kamu boleh ikut dengan Raka.
Tetapi Sasih tidak boleh nakal.
Paman Lengser, Lilis, ikutlah ke pesantren.
Tolong jagalah Selasi di sana.
Iya, Gusti. Sendika, Gusti Ratu.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Ayo.